Anda menyaksikan segmen sport di Kompas Pagi, saya Gita Markesri.
Indonesia dan Vietnam berambisi mencuri poin di pertandingan ketiga kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia Grup F.
Poin ini untuk menjaga asa lolos ke babak selanjutnya.
Duel Timnas Indonesia pada kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia.
Matchday ketiga Grup F melawan Vietnam diprediksi akan berjalan sengit.
Sayang beberapa punggawa skuad Garuda mengalami cedera, seperti Elkan Baggott, Yance Sauri, dan Jordi Amat.
Sementara empat pemain naturalisasi yang baru saja tiba di Indonesia seperti Jay Idzes, Nathan Tjoe-A-On, Thom Haye, dan Ragnar Oratmangoen.
Diharapkan pelatih Shin Tae-yong dapat beradaptasi dengan baik pada laga perdana mereka.
STY menargetkan timnya meraih poin penuh.
Terlebih Pratama Arhan dan kolega diuntungkan dengan bermain di hadapan suporter sendiri. 일단 우리가 아시안컵 나갔을 때는 우리가
수 있는 그런 훈련을 하고 있으면서 준비를 잘 하고 있다 보시면 되겠습니다. Sementara kubu Vietnam juga yakin dapat mencuri poin penuh saat bertandang ke Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Pertandingan Kamis malam tentu tidak mudah bagi Vietnam.
Namun sang pelatih Philippe Troussier mengaku anak asuhnya akan bermain penuh ambisi untuk dapat memanfaatkan peluang.
saya yakin ini adalah pertandingan terbaik untuk vietnam
Match in front of a large crowd. But I think we are ready here in Jakarta with a full
Confidence. And of course, it's clear that to get a good performance tomorrow is important.
To play with our principle, with our strength, and.
Ambition. Pada klasemen sementara Grup F, kualifikasi Piala
dan tentu saja jelas bahwa untuk mendapatkan persembahan yang baik besok
Filipina tempat ketiga, dan Indonesia di posisi buncit.
Dengan 1 poin. Usai menjamu Vietnam, Indonesia
Akan melakoni laga tandang ke Stadion Nasional My Dinh Hanoi pada 26 Maret 2024. Rini.